Menyelesaikan tugas kami ya. Silakan. Ya Allah, saya mohon ampun. Saya berjanji.
Saya yang menabrakmu karena kamu tiba-tiba menyeberang. Kenapa Ibu selamatkan saya? Kenapa Ibu tak biarkan saya mati di jalan? Kenapa Ibu selamatkan saya? Nona, tenang. Lepaskan! Nona, tenang. Saya akan membuka
Perban Anda. Tenang ya. Suster. Tenang. Sekarang coba buka mata Anda pelan-pelan. Pelan-pelan. Terus pelan-pelan. Kenapa semuanya masih gelap? Kenapa saya tidak bisa melihat apa-apa? Ada apa dengan mata saya? Kenapa semuanya masih gelap? Nggak mungkin. Ini nggak boleh terjadi. Hamba bersujud di hadapan.
atas semua dosa yang telah saya lakukan selama ini
Ibu yang membuat kamu jadi begini. Tapi ibu berjanji, ibu akan merawatmu.
Sampai sembuh, Ibu tidak akan meninggalkan kamu dalam kegelapan. Ibu nggak bersalah, Bu. Saya memang ingin bunuh diri saat itu. Saya sudah putus asa atas semua dosa yang telah saya lakukan.
Lakukan selama ini. Saya memang ingin mati, Bu. Ingin mengakhiri semuanya. Karena saya sudah tidak sanggup.
Menahan penderitaan ini, Bu.
Kamu jangan punya pemikiran seperti itu.
Bunuh diri itu dosa besar.
Sementara orang yang mati.
Tidak bisa bertobat.
Atau memperbaiki diri.
Karena memperbaiki diri itu.
Tempatnya di dunia.
Bukan di akhirat.
Tapi ibu tidak tahu.
Betapa banyak dosa yang telah saya lakukan selama ini.
Saya sudah sangat hina di mata Allah.
saya tidak bisa
Dosa manusia sebesar
Besar itu atau lebih besar dari itu.
Mau bersungguh-sungguh dalam bertobat.
Allah akan mengampuni.
Ampunilah semua dosa hamba.
Yang sangat terlalu besar.
Sampai hamba pun tidak dapat.
menyembahkan diri saya
Punya lagi ya Allah.
Berikanlah kekuatan pada diri hamba.
Semoga hamba tabah menjalani semua cobaan ini.
Dan selamatkanlah hamba.
Kuatkanlah iman hamba.
Semoga hamba selalu berada di jalan.
Alhamdulillah. Segala puji hanya bagimu ya.
Yang telah memberikan hidayah.
Kepada orang yang Kau kehendaki.
Dia selalu menjadi orang yang taat.
Kepadamu ya Allah.
Sudah terlalu banyak.
Saya melakukan dosa.
Di masa lalu kepada kedua orang tua saya.
Sudah sering kali saya kena menyakiti hati keduanya, Bu.
Saya tidak pernah mendengar nasihat keduanya.
Selagi saya punya umur.
Apa mungkin mereka masih mau memaafkan saya?
Orang tuamu pasti memaafkanmu, nak.
Ibu nanti
ibu nanti akan mengantarmu pulang nak
Terima kasih.
Ini Olga, Bu.
Kamu kenapa, Nak?
Allah sudah memberikan cobaannya pada Olga, Bu.
Atas segala dosa Olga selama ini.
Sekarang Olga sudah buta.
Ampuni segala dosa Olga, Bu.
Sudah terlalu banyak dosa yang Olga lakukan pada ibu dan bapak.
Sudah terlalu sering Olga menyakiti ibu dan bapak.

Bu, Olga mohon. Terima Olga lagi di sini, Bu. Olga ingin pulang ke pelukan ibu dan bapak. Ibu sudah memaafkan.

Alhamdulillah.
Terima kasih ya Allah.
Puji syukur kepada
Engkau telah mengembalikan anak kami ke jalan yang benar.
Terima kasih.